Kita ke informasi selanjutnya.
6 hari pasca Lebaran, arus balik masih terjadi di sejumlah tempat.
Di Pelabuhan Kalianget Sumenep, ratusan penumpang tiba dari Pulau Kangean.
Sementara di Pelabuhan Jangkar Situbondo, ratusan pemudik berebut sampan untuk bisa sampai di tepi pantai.
6 hari pasca Lebaran, Pelabuhan Kalianget Sumenep terus dibanjiri pemudik yang tiba dari Pulau Kangean.
Bahkan jumlah penumpang kapal cepat ekspres Bahari kelebihan kapasitas.
Kapasitas kapal yang seharusnya 350 penumpang harus diisi 400 orang lebih.
Kondisi ini diperkirakan akan terus terjadi hingga seminggu ke depan seiring habisnya masa libur sekolah.
Balik dari sana, dari Pulau Kangean itu di atas kapasitas kita.
Ada dispensasi sekian persen gitu.
Jadi full hari ini untuk penumpangnya harus balik.
Dan kemungkinan masih selama seminggu ke depan masih, soalnya bookingan udah full.
Sementara di Pelabuhan Jangkar Situbondo, kedatangan sampan kecil yang mendekati kapal kayu berpenumpang asal Pulau Ras, Madura langsung diserbu pemudik.
Seakan tidak peduli jiwanya terancam, ibu-ibu dan anak-anak saling bergelantungan di tengah derasnya gelombang laut.
Mereka harus berpindah dari kapal kayu yang mengangkutnya menuju perahu sampan karena kapal tak bisa sandar di pantai.
Pertaruhan nyawa seakan menjadi hal biasa bagi mereka.
Karena tak ada transportasi lain untuk bisa membawa mereka keluar.
Dari Pulau Raas.
Setibanya di bibir pantai, mereka pun harus berloncatan ke air laut karena sampan tak bisa merapat ke darat.
Sejumlah warga terutama anak-anak harus menggunakan jasa ojek gendong agar bisa sampai di tepi pantai.
Ada dua alternatif untuk dari pulau saya sendiri, dari Raas.
Tapi saya lebih memilih transportasi tradisional.
Kenapa? Lebih dekat dengan kampung?
Lebih dekat dengan kampung juga tempatnya, dia punya space bagus untuk tidur-tiduran, Pak, daripada feri.
Ternyata mau ikut ferry juga.
Antri beli tiket, terus penumpang banyak overload.
Arus balik warga Pulau Raas Madura di Pelabuhan Jangkar diperkirakan akan terus terjadi hingga akhir pekan ini.